Menteri Agama dan Menteri Kesehatan bernegosiasi dengan Kerajaan Arab Saudi mengenai pembukaan kembali ibadah umroh dan haji bagi jemaah dari Indonesia.
Pemerintah pun membebaskan PPN bagi para penyelenggara perjalanan ibadah haji dan umroh untuk memberangkatkan jemaah Indonesia.
Menko Perekonomian Erlangga Hartarto mengatakan Menteri Agama dan Menteri Kesehatan akan bertolak ke Kerajaan Arab Saudi dalam minggu ini.
Menko Perekonomian menjelaskan penanganan COVID-19 di Indonesia sudah diakui oleh WHO atau Organisasi Kesehatan Dunia dan kini Indonesia berada di level 1 PPKM.
Keberhasilan Indonesia dalam menangani pandemi akan menjadi modal utama untuk melobi kerajaan Arab Saudi agar membuka pintu bagi jemaah Indonesia.
Airlangga Hartarto menambahkan pemerintah akan membantu para pengusaha perjalanan umroh dan haji dengan memberikan manfaat dari dana yang tersimpan di Badan Pengelola Keuangan Haji.
dan ini adalah pembahasan dari ppn
Dan kedua, beberapa negara sudah mengakui juga Sinovac, Sinopharm dan yang lain, sehingga seperti misalnya UAE pun menerima Sinovac.
kemudian juga negara lain seperti Australia maupun Singapura yang sudah menawarkan vaksin travel lane dengan Indonesia.
Nah, tentu dengan berbagai negara sudah mengakui dan juga tingkat penanganan COVID di Indonesia.
kegiatan umroh ini bisa segera kembali dinormalkan.